Dua ekor hiu tutul raksasa sepanjang 6 meter Selasa pagi ditemukan oleh nelayan Gresik di perairan perbatasan Gresik, Surabaya.
Saat ditemukan, dua spesies dilindungi tersebut sudah dalam kondisi mati dan membusuk.
Ratusan warga desa Sukorejo Kebomas Gresik Selasa siang dihebohkan dengan hasil tangkapan nelayan.
Yakni dua bangkai hiu tutul dari laut lepas dekat Tanjung Perak, Surabaya.
Saat ditemukan, dua bangkai hiu tutul yang memiliki panjang 6 meter ini dalam kondisi mati dan sudah mengeluarkan bau busuk.
Untuk mengevakuasinya ke penambatan Kali Lamong, nelayan membutuhkan dua perahu karena berat masing-masing bangkai hiu diperkirakan 1,5 ton.
Sontak begitu sampai di kawasan penambatan nelayan di Desa Sukorejo, bangkai langsung menjadi tontonan warga yang ingin mengabadikan dengan kamera ponselnya.
Yang ngasih tahu siapa?
Orang. Terus kok naik di atasnya kenapa? Penasaran atau gimana?
Sementara Satpol Air Polres Gresik masih melakukan pemantauan lokasi tentang cara penanganan bangkai hiu tutul ini.
Ini ditemukan warga sekitar jam 6 pagi, posisi di perairan Alor Barat, Surabaya.
Ada dua ekor yang meninggal.
Ini perkiraan sekitar 6 meteran.
Polisi rencananya akan berkoordinasi dengan Badan Konservasi Satwa dan Sumber Daya Alam untuk melakukan evakuasi dan penguburan bangkai di tempat yang aman.